Jumlah kasus positif COVID-19 pada klaster perkantoran di ibu kota dalam seminggu terakhir mengalami kenaikan penularan COVID-19.
Meningkat di perkantoran yang karyawannya sudah mendapatkan vaksinasi.
Apakah ada pelonggaran protokol kesehatan di wilayah perkantoran dan euforia vaksinasi di kalangan karyawan?
Sore ini kita akan membahasnya dengan dua narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria. Selamat sore, Pak Wagub.
Selamat sore, Mbak Nana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Pak Tri Yunis Miko, epidemiolog FKM UI.
Selamat sore, Pak Tri.
Pak Nana dan Pak Wagub.
Oke, langsung saja saya mau ke Pak Wagub.
Pak Wagub, klaster perkantoran di DKI Jakarta meningkat 3 kali lipat.
Apakah Pemprov DKI sudah menyelidiki apa saja faktor pemicunya, Pak Wagub?
Ya, jadi memang ada peningkatan di kluster perkantoran ya.
Secara umum memang sebagian masyarakat kita.
Ketika.
Ada program vaksinasi.
Ada semacam kepercayaan diri yang meningkat.
Bahkan ada yang cukup euforia.
Sehingga pelaksanaan daripada protokol kesehatan itu relatif mengendur.
Jadi ini memang sudah kami ingatkan.
Sekalipun kita DKI Jakarta dan seluruh Indonesia melaksanakan program ini.
Vaksinasi dalam rangka mencegah mengurangi.
Daripada terpaparnya virus corona.
Namun demikian, tidak berarti kita melonggarkan aktivitas kegiatan kita.
Yang tidak sesuai dengan protokol kesehatan.
Justru dengan semakin tingginya pelaksanaan vaksin di DKI Jakarta.
Dan mungkin juga di Indonesia tentunya.
Kami minta seluruh warga Jakarta justru meningkatkan protokol kesehatan.
Meningkatkan 3M, tugas kami meningkatkan 3T.
Dengan demikian kita berharap penurunan daripada penyebaran.
Akan semakin signifikan.
Apabila tingginya program vaksinasi diikuti dengan tingginya ketertiban.
Dan kesadaran warga melaksanakan protokol kesehatan.
Berdasarkan pantauan yang kami lakukan.
Banyak perkantoran yang sudah tidak menerapkan work from home.
Apakah kemudian Pemprov DKI sudah menyelidikinya, Pak Wagub?
Ya, itu juga sudah kami ingatkan.
Semua harus sesuai dengan protokol kesehatan.
Dan kami minta para pimpinan di seluruh kantor.
Atau para pimpinan pengusaha di mana pun.
Agar memastikan karyawannya sesuai dengan kapasitas yang diberlakukan.
Jam kantor juga sudah diatur.
Bahkan pergi dan pulang diatur.
Jam makan diatur.
Agar berjarak, agar tidak terjadi interaksi.
Tidak terjadi kerumunan dan sebagainya.
dan tidak terjadi kecepatan yang tidak dapat pada penyebaran covid sembilan belas
Untuk itu kami minta ada kesadaran yang tinggi dari seluruh karyawan dan keluarga.
Untuk terus menjaga protokol kesehatan dan meningkatkan kesadaran kita.
Kita minta bahwa protokol kesehatan atau 3M, protokol COVID.
Jadi sebuah kebutuhan kita sehari-hari.
Sebagaimana kita sehari-hari mandi,
Gosok gigi, pakai baju, sisir, dan sebagainya.
Jadikanlah protokol kesehatan sebagai kebutuhan sehari-hari.
Kalau itu kita lakukan, insya Allah.
Kita tidak hanya bisa menurunkan.
Tapi kita betul-betul dapat memutus mata rantai penyebaran COVID.
Apakah Anda juga sepakat bahwa euforia vaksinasi di kalangan karyawan
Yang sudah divaksin, kemudian adanya kelebihan kapasitas.
Tidak banyak lagi di perkantoran itu menjadi faktor-faktor pemicu.
Melonjaknya angka kasus positif di klaster perkantoran, Pak Miko?
Ada benarnya, tapi ada yang prinsip yang.
Mungkin terlupakan begitu.
Working from home sekarang ini adalah.
Kalau itu social distancing sedang,
Maka ya orang-orang yang bekerja harus membawa surat tugas.
Itu social distancing sedang.
Kalau berat ya artinya di off sama sekali.
Sama dengan sekolah, di off sama sekali.
Jadi menurut saya social distancing-nya ini masih ringan.
Yang kedua adalah.
Karena pengawasannya di kantor-kantor itu sekarang abai begitu.
Pengawasan di transportasi umum juga abai.
Coba kita lihat kereta api dan jalan tol saja. Kita
Itu minta padatnya minta ampun.
Jadi menurut saya kalau itu tidak diatasi.
Kalau kemudian kantor kantor itu tetap saja tidak mematuhi protokol yang ditulis.
Dan tidak semua protokol itu tertulis.
Di bagian-bagian tertentu, di tempat makan begitu.
Ya, paling tidak penularannya tidak akan pernah berhenti.
Oke, artinya tapi selain social distancing yang masih rendah,
Euforia vaksinasi itu juga turut menyumbang ya.
Artinya karena sudah merasa sudah divaksin.
Kemudian para karyawan ini tidak melakukan social distancing.
Dan tidak menjalankan prokes dengan benar begitu.
Pak Miko, bisa disimpulkan seperti itu?
Ya itu benar.
Pada orang yang berpendidikan sma ke bawah.
Kalau SMA ke atas, saya pikir dia udah mengerti.
Saya pikir dia tetap.
Kalaupun euforia tidak mungkin dia akan benar melakukan protokol kesehatan.
Jadi menurut saya benar pada pendidikan yang rendah atau SMA ke bawah, Mbak.
Oke, Pak Wagub, selain mencermati pelonggaran protokol kesehatan di perkantoran,
Seperti yang tadi disebutkan oleh Pak Miko.
Social distancingnya ini masih rendah, pengawasannya juga mulai melemah.
Tapi banyak juga pelanggaran protokol kesehatan di restoran, kafe, dan juga mal.
Yang kemungkinan itu dilakukan oleh para karyawan setelah mereka pulang kantor.
Apakah itu juga turut menyumbang lonjakan kasus, Pak Wagub?
Ya memang selain tadi ada semacam euforia atau keyakinan percaya diri tinggi akibat vaksinasi.
Yang kedua juga karena memang kita sudah setahun lebih.
Adanya pandemi ini maka ekonomi menurun.
Banyak pengusaha di beberapa bulan terakhir ini meningkatkan kinerjanya.
Melakukan optimalisasi sehingga memang terjadi interaksi mobilisasi yang lebih tinggi.
Daripada bulan-bulan sebelumnya.
Ini juga salah satu penyebab tingginya peningkatan di perkantoran.
Karena memang sudah setahun ekonomi kita akibat vaksin ini menurun drastis.
Sehingga para pengusaha harus mengambil tindakan.
Sikap dan terobosan-terobosan dalam rangka meningkatkan pendapatan dan sebagainya.
Kemudian yang ketiga, memang karena sudah setahun juga sudah cukup lelah capek.
Sehingga mungkin pengetatan pengawasan berkurang.
Untuk itu kami minta seluruh warga satgas di setiap perkantoran, setiap tempat.
Jangan lengah, jangan lelah, terus kita bekerja sama memastikan bahwa.
terutama di perusahaan
terus kita bekerjasama memastikan bahwa seluruh protokos dapat dilaksanakan dengan baik

Di perjalanan pergi dan perjalanan pulang bagi karyawan, buruh, dan para pekerja.
Itu juga menjadi tempat-tempat dimungkinkannya terpaparnya virus corona.
Untuk itu kita minta setiap kantor mengatur jam masuk dan jam pulang secara bergiliran atau berkala.
Sehingga tidak terjadi penumpukan di tempat-tempat seperti di pelabuhan, di stasiun, di terminal, di

Tapi selain di tempat-tempat seperti untuk berangkat ataupun pulang kantor para karyawan,
Apakah tempat-tempat yang biasa untuk nongkrong dan juga makan siang para karyawan seperti restoran, kafe,
Itu juga harus juga diawasi lebih ketat lagi begitu, Pak Wagub?
Ya, justru bahkan tidak hanya itu, selain kami menghadirkan banyak aparat dari Dinas Pariwisata dan sebagainya.
Dari kesehatan, perhubungan, dari Satgas, TNI, Polri, kami sudah berkali-kali meminta.
Bagi seluruh warga Jakarta untuk membantu mewakili kita semua sebagai mata, telinga, dan mulut.
Daripada kita semua untuk melaporkan kepada kami, kepada Satpol PP, TNI, Polri, kepada stansi Satgas terkait.
Apabila ditemukan di satu hotel, di restoran, di kafe, di mana pun terjadi penumpukan, kerumunan.
Atau melebihi kapasitas agar segera melaporkan. Kami dengan segera secepat mungkin hadir melihat.
Kemudian mengambil sikap dan tindakan bahkan memberi sanksi.
Bagi siapa saja termasuk perkantoran, hotel, restoran, kafe, pabrik.
hotel restoran kafe publik apapun yang melanggar kita akan memberi sanksi
Mulai dari sanksi teguran sampai sanksi pencabutan izin.
Jadi sekali lagi kami membutuhkan dukungan seluruh masyarakat untuk membantu, mengawasi, dan menyampaikan.
Apabila ditemukan tempat-tempat tersebut yang melanggar protokol kesehatan.
Oke, baik. Pak Miko, apakah kemudian dengan menerapkan metode WFH ataupun work from home
Yang lebih ketat itu mampu meredam lonjakan kasus klaster perkantoran?
Atau sama saja kalau kemudian para karyawan WFH tapi WFH-nya pindah ke restoran dan juga kafe begitu?
Atau ke tempat liburan, Pak Miko?
Sekarang saya gambarkan seperti ini. Kasus di Indonesia adalah sejak September
Itu orang yang dengan gejala, yang diperiksa PCR-nya. Tapi di semuanya di testing.
Orang yang tanpa gejala dan orang dengan gejala di testing. Tapi yang diperiksa PCR-nya orang dengan gejala.
Seolah-olah yang ditangkap di surveillance itu adalah orang dengan gejala.
Jadi kasus COVID-19 Indonesia adalah.
Jadi bayangkan seperti itu. Kalau di Jakarta sekarang dilaporkan 900, berarti sekarang ada sekitar 3.000 lah.
Tambah 900 hampir 1.000, empat kali lipatnya ya, berarti sekitar.
Jadi menurut saya itu mengkhawatirkan kita.
Maka sekarang harusnya Indonesia melakukan social distancing sedang.
Nggak ada tawar menawar. Kalau tidak mau kasusnya meningkat terus.
Jadi menurut saya tidak ada tawar menawar.
Kalau kemudian kita mau menghidupkan ekonomi, saya benar-benar ingin menangis begitu karena melihat data yang aslinya.
Kemudian saya sedih dengan rakyat Indonesia.
Semua jadi korbannya, mau itu rakyat Jakarta juga jadi korban COVID.
Tapi pemerintahnya ini mau saja ya ekonominya hidup begitu.
Jadi ya harusnya dengan social distancing sedang, maka kemudian menghidupkan ekonomi akan dipilih.
Mana yang akan tidak meningkatkan kasus COVID dengan cepat.
Kalau sekarang ini akan cepat penularan COVID-19.
Kita tunggu nanti bagaimana strategi dari Pemprov DKI Jakarta untuk tetap memperketat pengawasan di perkantoran.
Dan juga di tempat-tempat umum lainnya, bukan hanya di perkantoran saja.
Di restoran dan juga kafe serta pusat perbelanjaan juga perlu diperketat lagi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria dan Tri Yunis Miko, epidemiolog FKM UI.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.